Begitu lekat dengan adat istiadat warga setempat.
Ini apa Coach Ali juga sempat bilang kalau misalkan awalnya tuh main bola sebenarnya coach ya.
Ini masuk nih. Udah naik tuh indikasi berarti. Ini udah satu tingkat di atas itu ya kan. Oh, iya. Udah. Iya.